Hektar lahan pertanian di Lumajang, Jawa Timur tertutup material pasir dan batu.
Setelah diterjang banjir lahar Gunung Semeru.
Tani mengaku rugi dan tidak bisa menggarap sawahnya kembali.
Sawah-sawah warga kini sudah tidak tampak seperti lahan pertanian lagi.
Sejumlah tanaman palawija, padi, dan tanaman hortikultura terpendam.
Oleh material banjir lahar berupa batu dan pasir.
Rata-rata lahan pertanian yang terdampak ini berada di daerah bantaran sungai yang dilalui lahar.
Para petani mengalami kerugian sangat besar karena lahan pertanian mereka.
Sudah tidak bisa digunakan lagi untuk bercocok tanam. Perkiraan semuanya
Hektar ya. Itu rata-rata tanaman apa ini, Pak? Ini palawija, pari sama kacang ini ada ya. Kacang, jagung ada juga ini.
Jadi nanti Pohon kelapanya itu habis di sebelah barat itu, sama roboh semua. habis juga.